Dalam video amatir yang direkam salah seorang pengguna jalan.
Terlihat belasan kendaraan mengalami kerusakan parah dengan kondisi melintang.
di kanan kiri jalan tol Cipularang kilometer 92 arah Jakarta.
Peristiwa ini terjadi pada Minggu malam sekitar jam 9.
Dari keterangan sementara, kecelakaan beruntun ini terjadi saat kondisi jalanan tengah padat.
Secara tiba-tiba dari arah belakang, salah satu kendaraan melaju kencang dan menabrak kendaraan lainnya.
Benturan keras dari belakang. Udah deh, saya udah nggak inget, terus udah gelap pikirannya, udah terpontang-panting sana sini, terus berhenti di kilometer berapa? 90 ya? Di 91, 92. Ya, berhenti di
Untuk mengurai kemacetan akibat kecelakaan ini.
Petugas terkait langsung melakukan upaya evakuasi bangkai kendaraan.
Namun ada satu kendaraan bus yang diduga ya, jadi diduga sampai saat ini masih kita telusuri dulu apakah ada gangguan.
Atau trouble nanti kita cek kembali nanti pada saat di penyelidikan. Kalau dari informasi yang kami dapat, bus dari paling belakang menuju ke paling depan. Untuk kejadiannya korban? Untuk sampai saat ini, untuk insya Allah dan mudah-mudahan untuk korban meninggal dunia tidak ada.
Empat orang dilaporkan mengalami luka berat, sementara puluhan lainnya luka ringan.
Saat ini para korban dibawa ke Rumah Sakit Abdul Rajak Purwakarta.
Sedangkan bangkai kendaraan dibawa ke Pulderek di Jatiluhur.
Dian Firmansyah, Purwakarta.